Kebebasan menurut saya adalah memilih.
Memilih menjadi manusia yang punya hak penuh atas kehidupannya.
Memilih jalan hidup yang layak bagi dirinya untuk menjadi bagian dari masyarakat.
Kebebasan adalah merdeka.
Merdeka dari segala bentuk intimidasi dan kekerasan.
Merdeka dari kebodohan dan ketidaktahuan.
Juga merdeka dari rasa ketakutan dan kemiskinan.
Kebebasan itu adalah hak setiap manusia untuk menentukan jalan terbaik meraih masa depan bagi dirinya dan lingkungan.